Saudara, pada puncak arus balik, kepadatan lalu lintas di Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Membuat antrian kendaraan memanjang hingga menutupi jalur tol Trans Sumatera dan jalur arteri.
Visual udara dari Pelabuhan Bakauheni Lampung memperlihatkan kemacetan pada puncak arus balik Lebaran.
Di seluruh dermaga hingga membuat antrean mengular ke jalan tol Trans Sumatera dan jalan arteri.
Kemacetan di pelabuhan ini telah terjadi sejak Minggu sore hingga Senin hari.
Petugas gabungan pun tengah berupaya memecah kemacetan yang terus berlangsung.
Dari data ASDP Cabang Bakauheni, sekitar 67 ribu kendaraan telah kembali ke Pulau Jawa.
Namun hingga saat ini masih meninggalkan sekitar 66% atau sekitar 128 ribu kendaraan.
Yang masih berada di Sumatera untuk mudik.
Gabungan mencoba memecah kemacetan di dalam Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Sejumlah skema digunakan untuk mencegah kemacetan yang lebih panjang.
Petugas bahkan harus sering kali memutar balik kendaraan yang salah jalur.
kondisi ini membuat kepolisian juga melakukan pengambatan atau delay system di sejumlah rest area
Meningkat apabila dibandingkan beberapa hari belakang setelah Lebaran. Kepadatan ini juga diprediksi akan meningkat pada Senin malam lantaran sebagian masuk kerja hari Selasa para karyawan swasta.